Tahun ini 5 tahun, saya sudah masuk 5 tahun, 6 bulan lagi pensiun. Nggak ada perpanjangan soalnya, Mas. Iya. Kenapa tepuk tangan nih? Gitu kan? Bahaya. Celetukan yang menuai keriuhan jemaah ini dilontarkan Anies Baswedan saat mengisi materi ceramah sholat tarawih di Masjid Universitas Gadjah Mada, Sleman, Yogyakarta, Kamis malam. Dikutip dari cnnindonesia.com, hal ini bermula saat Anies
Mengingatkan masa jabatannya yang akan habis pada Oktober tahun ini. Selama 4
Setengah tahun menjabat Gubernur DKI Jakarta, Anies memamerkan sejumlah
Seolah tak ingin disalahkan atas masalah yang terjadi di ibu kota, Anies pun memberi pembelaan.
Kita semua berharap semua kota jangan mengulangi kesalahan Jakarta.
Jakarta selama berdekade-dekade, jadi bukan bertahun-tahun ya, kalau bertahun-tahun itu nyalahkan seseorang.
Hari ini sensitif soalnya.
Kehadiran Anies Baswedan di Masjid Kampus UGM ini ternyata mendapat
Sambutan hangat dari jemaah.
Teriakan presiden dari jemaah mengiringinya dan tak sedikit yang meminta berswafoto.